Sorotan berikutnya, Saudara, banjir kembali merendam wilayah Pantura, Karanganyar, Demak, Jawa Tengah akibat jebolnya tanggul Sungai Wulan.
Video amatir warga ini memperlihatkan derasnya arus limpasan Sungai Wulan akibat jebolnya tanggul di Dukuh Norowito, Desa Ketanjung, Demak.
jebolnya tanggul kali ini sehingga di dalam jalan jalan yang berbeda
Tingginya debit air kiriman yang limpas di lokasi perbaikan tanggul hingga membuat tanggul jebol karena tak kuat menahan derasnya debit air.
Sebelumnya banjir juga sempat menggenangi wilayah ini.
Saudara, banjir setidaknya menggenangi 11 kecamatan di Demak, Jawa Tengah.
Kecamatan banjir akibat tingginya curah hujan, sementara 6 kecamatan banjir akibat banjir kiriman dari wilayah atas kawasan ini.
Petugas bersama organisasi dari relawan menyisir wilayah perkampungan untuk mengevakuasi warga yang terjebak.
Banjir juga menggenangi Jalan Pantura Demak.
Melakukan evakuasi, tapi tidak separah seperti yang pertama.